Oke, sequel pertama film Ada Apa Dengan Cinta pertama kali tayang 7 Februari 2002.
Film ini melambungkan nama pasangan Nicholas Saputra dan Dian Sastro Wardoyo.
Kisah ini kemudian kita akan lihat mengangkat kisah asmara Rangga dan Cinta.
Film yang diproduseri Mira Lesmana serta Riri Riza ini berhasil meraup keuntungan 65 miliar rupiah.
Dengan penonton lebih dari 2 juta orang.
Tidak cuma di tanah air, Ada Apa Dengan Cinta juga sukses di berbagai negara.
Seperti Malaysia, Brunei, Filipina, dan juga Singapura.
Namun faktanya Ada Apa Dengan Cinta hanya menempati peringkat ke-6.
Dalam daftar film Indonesia dengan pendapatan terbanyak.
Oke, apa saja tiga besar film Indonesia dengan pendapatan terbanyak sepanjang masa?
Kita akan lihat tiga besar film ini.
Pertama di urutan ketiga.
Adalah film Ayat Ayat Cinta.
Ya, film ini diangkat dari novel berjudul yang sama.
Ayat-Ayat Cinta yang diangkat ke layar lebar pada tahun 2008 silam.
Dibesut oleh sutradara Hanung Bramantyo.
Ayat-ayat Cinta yang bertema poligami berhasil meraup keuntungan hingga 107 miliar rupiah.
Dengan jumlah penonton lebih dari 3 juta orang.
Kemudian film kedua ada Habibie dan Ainun.
Diilhami dari kisah nyata.
Sutradara Fauzan Rizal membuat film berjudul Habibie Ainun.
Film yang dirilis pada tahun 2012 silam ini bercerita tentang perjalanan hidup.
Presiden Baharudin Yusuf Habibie dan sang istri Hasri Ainun.
Habibie. Berlatar kehidupan Habibie di Jerman.
Habibie Ainun sukses meraup untung hingga angka 135 miliar rupiah.
Dengan 4 juta penonton, Habibie Ainun berhasil menduduki posisi kedua.
Lalu film apa yang masih bertahan sebagai pemuncak atau jawara?
Film Indonesia tersukses sepanjang masa.
Kita akan lihat.
Apalagi kalau bukan film Laskar Pelangi.
Film ini diadaptasi dari novel dengan judul yang sama.
Film produksi tahun 2008 ini mengangkat perjuangan 9 orang murid SD Muhammadiyah Desa Gantong Belitong.
Laskar Pelangi berhasil mencatat rekor dengan jumlah penonton dan pendapatan yang luar biasa.
keuntungannya mencapai satu ratus tiga puluh sembilan
Miliar rupiah dan ditonton lebih dari 4 juta orang.
Ya, pantas saja kalau Laskar Pelangi memang mendapatkan urutan paling atas karena dampaknya bagi perekonomian di Belitung juga sangat luar biasa.